Selamat pagi, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Anda menyaksikan visual yang terjadi pada pagi ini adalah.
Sebuah ledakan yang diduga berasal dari gudang amunisi Brimob, Semarang, Jawa Tengah.
Peristiwa ini diduga terjadi pada pukul 7 pagi tadi.
Informasi yang kami himpun, belum ada korban jiwa atau korban luka.
Akibat peristiwa yang terjadi pada pukul 7 pagi di Semarang, Jawa Tengah ini?
Tepatnya di Srondol, Semarang, Jawa Tengah.
Warga yang tinggal di permukiman sekitar kompleks Brimob di Semarang, Jawa Tengah.
Dikejutkan oleh ledakan besar yang terlihat.
Dari sisi luar kompleks Brimob.
Ledakan yang terjadi di Kompleks Brimob Srondol, Semarang, Jawa Tengah ini.
Merupakan ledakan yang diperkirakan terjadi di gudang amunisi.
Waktu ledakan sekitar pukul 7 pagi.
Saat ledakan terjadi, asap membubung tinggi dan kobaran api terlihat dari wilayah di sekitar permukiman warga.
Mobil pemadam kebakaran terlihat datang ke markas Brimob sesaat setelah ledakan terjadi.